Sejak Rabu malam hingga Kamis pagi, para pengguna Facebook, Instagram, dan WhatsApp mengeluh karena kesulitan mengakses aplikasi-aplikasi tersebut.
Bahkan tagar Facebook down dan Instagram down menjadi trending topik di seluruh dunia.
Dilansir detik.com dari pantauan Down Detector, masalah akses Instagram dan Facebook dilaporkan pengguna sejak Rabu pukul 11 malam.
Pengguna mengeluh lewat media sosial Twitter yang kemudian menjadi trending topic.
Pengguna Facebook dan Instagram kesulitan memperbarui feed mereka, sementara pengguna aplikasi WhatsApp mengeluh karena tidak bisa mengirim maupun menerima foto dan video.
Facebook telah mengkonfirmasi adanya gangguan yang menyebabkan pengguna sulit mengakses sejumlah layanan.
Dalam akun Twitternya, Facebook menyampaikan pihaknya akan menyelesaikan masalah ini sesegera mungkin.
Dan hal ini tidak terkait dengan serangan Distributed Denial of Service atau DDoS.
Atau penolakan layanan secara terdistribusi.